Gak ngerti caranya memotivasi orang.
Gak pernah bilang kalau dirinya cerdas.
Di dalam kali ya.
Akang masih suka sama dia ya?
Tadi Akang senyum sama dia.
Tadi yang datang orang lain.
Minah gak mau besok-besok.
Akang senyum lagi sama dia, gak mau.
Senyum Akang hanya untuk Minah seorang.
Pokoknya Akang ingat ya.
Senyum Akang hanya untuk Mina.
Minah gak mau Akang senyum sama semua orang.
Sama siapa pun juga.
Gua tahu lu pura-pura.
Gak demen gue sama si Nunik.
Kalau cucu gue sampai maksa untuk nikah sama si Selvi.
Gak bakalan gue modalin pestanya.
Padahal banyakan tanah gue daripada tanah laki dia.
Oh, urusan tanah.
Allah, Abang. Abang ke mana sih?
Jadi Pak Hansip bisa bantuin kita cari bapak.
Kok jangan sih?
Kalau Pak RW tahu kan jadi semua warga bisa bantuin kita cari Bapak.
Aduh, Pi, nanti semua warga bisa tahu.
Tahu kalau kita punya masalah.
Ya pasti tau lah, namanya juga orang kabur.
Eh, pergi, bukan kabur.
Bu, namanya orang pergi dari rumah itu pasti ada masalah.
Ya tapi orang kagak usah tahu apa masalahnya.
Masalahnya apa sih?
Gak usah tahu deh.
Ibu gimana sih? Gimana Empi mau bantuin cari bapak kalau Empi nggak boleh tahu masalahnya apa?
Emang kalau Empi tahu masalahnya terus tahu nyarinya di mana?
Ya minimal kan bisa tebak-tebak.
Ibu udah nebak-nebak dari tadi.
Tapi kagak nemu, Pi.
Kita sewa motor yuk, cari si bapak.
Mau cari di mana?
Gak ada reaksi apa-apa.
Lidah kamu kenapa, Dek?
Kram.
Baru pacaran aja lo udah begitu.
Terus sekarang lu maunya gimana?
Gue kasih tahu ya.
Gak selamanya pengadilan nyelesain masalah.
Bisa jadi malah memperbanyak masalah.
Semuanya nanti bakal terungkap.
Termasuk yang gak ada hubungannya sama sekali dengan kasus ini.
Tahu dari mana lu?
Wah, sok tahu lu.
Itu lo tanyain.
Lo itu kurang cerdas.
Pak Albert naik banding.
Giliran Pak Albert yang menang.
Gantian kita yang naik banding.
Mau sampai kapan?
Ya tapi sekurang-kurangnya.
Lo berpihak dong ke gua.
Orang-orang tahu lo belum pernah pacaran.
Ya nggak apa-apa kalau mau.
Dari mana gue bisa tahu?
Tapi lo nggak berani.
Takut gue bilang lu kurang cerdas.
Ya.
Kan?

Dia mesti sekolah.
Biar gua aja yang ngomong.
Lo gak usah ikutan.
Lu gak ngerti caranya memotivasi orang.
Gak pernah bilang kalau dirinya cerdas.
Di dalam kali.